Mungkin nggak dapat sinyal.
Gue yang ngajakin Putri.
Kalau Putri ke sini bareng nyokap sama bokap gue.
Gue gak tahu gimana jadinya kalau misalnya Tante Nawang tahu.
Yaudah, tak, udah.
Jaga diri baik-baik ya.
Kontak teman-teman yang lain.
Terbang satu, terbang satu.
Tos aya perkembangan can?
Aduh, gimana ini?
Kalau gitu kita cari tempat lain.
Mendingan lo duduk dulu aja.
Daripada lo menggigil kayak gini.
Gue mau tetap nunggu di sini, Tak.
Sampai pangeran sama putri turun.
Lu gak usah ngeyel.
Lu denger gue baik-baik ya.
Siapa tau pangeran sama putri.
Udah mendarat di tempat lain.
Lo berdua denger kan?
Kalau petugas sempat kontak mereka.
Tapi mereka kehilangan sinyal.
lu mending gak usah nge el ya
gue gak butuh ini
Gue gak butuh ini.
gue gak tenang sampe mereka ketemu tak
Ketemu, Tak.
semoga lu baik baik aja putri
Put.
Nawang.
Nawang sebaiknya makan siang dulu.
Biar perutnya nggak kosong.
Kosong.
Sengaja pesan ini semua.
Makan dulu ya.
saya masih ngerasa gak tenang

Saya mikirin Putri, Pak.
Karena dari tadi saya coba hubungin Putri.
Tapi gak bisa.
Coba aja telepon temennya, Bu.
Yang ngajak ke puncak?
Oh.
Saya coba telepon Citra ya, Pak.
saya coba telepon citra ya pak
saya coba telepon citra ya pak
Teleponnya juga gak diangkat sama Citra, Pak.
Kalau menurut saya ibu nggak usah khawatir dulu.
Mungkin handphonenya lowbat.
Atau daerah puncak sinyalnya hilang-hilangan.
Ya, ya udah duduk dulu sini.
Mudah-mudahan kata Pak Raymond tadi benar ya, Pak.
Maaf ya Pak, saya gelisah.
Gue yakin banget.
Mereka pasti udah mendarat.
Nggak mungkin kan mereka masih terbang?
Putri sama Pangeran bawa HP nggak?
Kalau kita berempat sih bawa.
Kita simpan di dalam backpack.
Tapi kalau Putri sama Pangeran gue nggak tahu.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif.
Atau berada di luar.
Nomornya nggak aktif.
Mungkin nggak dapat sinyal.
Gue yang ngajakin Putri.
Kalau Putri ke sini bareng nyokap sama bokap gue.
Gue gak tahu gimana jadinya.
Tante Nawang pasti marah banget sama gue.
Karena gara-gara gue Putri jadi kayak gini.
Ini.

Citra.

lagian juga kita kan gak tau apa yang kita lakukan ini ya
Nggak terjadi sama pangeran dan putri.

Ada kemungkinan mereka mendarat darurat.
Atau mungkin pendaratan mereka tuh agak meleset.
Ya, makanya Kang Anto sama kru yang lainnya juga lagi coba cari sekitar sini.
Lo tenang aja, gak usah khawatir.
Dan gak usah mikir macem-macem.
tapi gue berharap gak terjadi apa apa sama putri atau pangeran
Gue berharap gak terjadi apa-apa sama Putri atau Pangeran.
Jam terbang pangeran tuh paling tinggi di antara kita semua.

Tenang dulu aja.
Kita tunggu hujannya reda.
Siapa tahu lebih gampang juga buat nyari mereka.
Kami sudah melakukan pencarian di hutan dan perkebunan sekitar.

Tidak ada tanda-tanda dari mereka.
Pencarian juga nggak maksimal karena cuaca buruk.
pencarian juga gak maksimal karena cuaca buruk
Gue harus naik ke atas buat cari mereka.
Lo mau terbang pakai paralayang?
Ya mungkin dengan begitu gue bisa nemuin mereka.
Riz.
Lo liat sendiri kan?
Cuaca di luar itu ekstrim banget.
Jadi mending lo jangan cari resiko deh.
Ki, jujur gue sama Atta juga khawatir.
Tapi kita harus tetap tenang, nggak boleh gegabah.
Apalagi sampai ngebahayain nyawa kita sendiri.
Lu tenangin diri lu dulu.
Tapi gue gak bisa diem aja, Ci.
Gue harus lakuin sesuatu buat Putri.
Tim kami yang lain sedang melakukan pencarian di lapangan lain.
Semoga aja dapat kabar dari mereka, teman-teman kalian ditemukan.
Di sini sepi juga.
Tadi di landasan sepi juga, pada ke mana sih?
Kita pecah tim.
Ada yang udah jalan ke lapangan Gunung Mas, sekarang saya mau cek ke lapangan Cibangkong.
Kalau nggak ketemu, kita butuh tim SAR.
Itu juga mereka nyarinya kalau cuaca udah mendingan dulu.
Atau mungkin mereka masih pada terbang kali ya?
Gak ada orang terbang di cuaca kayak gini.
Lo denger gak tadi apa kata petugas?
Atau jangan-jangan ada yang kecelakaan lagi.